Untuk membahas dampak terhadap pelaku usaha travel, kami juga sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Selamat siang Pak Putu. Ini aturan wajib PCR untuk wisatawan sudah direvisi. Ini
Apakah dari pihak Anda sudah mendapatkan informasi untuk detail revisinya?
Selamat pagi Mbak Megi dan Mbak Sarah.
Salam sehat dari Bali.
Mengenai surat edaran tentang revisi itu, baru saya baca.
Tetapi siang ini kami akan melakukan rapat koordinasi dengan Bapak Gubernur di Jayasabha jam 1.
Jadi mengenai teknis dan apanya kami belum tahu.
Tentunya nanti pada saat.
Rapat koordinasi akan disampaikan.
Jadi detailnya ini masih belum ada ya Pak Putu.
Dan bagaimana tanggapan pelaku usaha tur dan juga travel terhadap kebijakan wajib tes swab PCR ini?
Berkaitan dengan surat edaran wajib PCR test dan tes antigen ini.
Ada tiga poin yang perlu saya komentari dari sisi Asosiasi Biro Perjalanan Wisata.
Pastinya surat edaran kebijakan ini tentunya mempertimbangkan sesuatu yang lebih besar terhadap Bali ini.
Di mana sekarang kondisi Bali, situasi Bali ada di zona orange.
Jangan sampai keadaan ini malah menjadi kembali lagi, mundur lagi menjadi zona merah.
Karena kita tahu bahwa long weekend ini, liburan panjang ini.
Akan mendatangkan banyak wisatawan domestik.
Di mana sumber wisatawan tersebut datangnya dari pulau lain.
Anggaplah dari Jakarta, Bandung, kemudian dari Jawa Timur.
Yang mana daerah-daerah tersebut merupakan daerah zona merah.
Dan dengan pengetatan ini.
Saya secara pribadi mempunyai pemikiran.
Kemungkinan besar border internasional ini akan segera dibuka.
Sehingga ada perlu pengetatan-pengetatan di dalam mengecek orang yang masuk datang ke Bali.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, dari surat edaran yang diberlakukan ini.
Terkesan mendadak dan membuat kebingungan dan kegaduhan di dalam masyarakat.
Di dalam melaksanakan kebijakan ini.
Kebijakan ini menjadi kontradiktif terhadap langkah-langkah pemerintah.
Baik daerah maupun pusat untuk mempromosikan Bali ini.
Supaya pariwisatanya kembali menggeliat.
Jadi oleh karena itu.
Di satu sisi pemerintah mempromosikan Bali.
Tetapi di sisi lain.
Terjadi aturan yang membatasi orang datang ke Bali.
Nah, di dalam perubahan aturan itu.
Justru saya melihat.
Ada poin kalau ada ASN dan TNI yang melakukan perjalanan mendadak.
Tidak perlu swab.
Apakah yakin ASN dan TNI ini tidak membawa sebagai karir COVID-19 ini?
Ini juga harus diperhatikan secara bersama oleh pemerintah ataupun instansi terkait.
Jangan sampai ada pengecualian.
Seolah olah COVID ini tidak kena kepada TNI.
Tidak kena kepada ASN.
Jangan sampai seperti itu.
Begitu juga pemberlakuan antara PCR kepada orang yang bepergian melalui udara.
Dan cuma antigen melalui darat.
Ini kan terjadi depresiasi.
Artinya perbedaan treatment.
Apakah COVID ini berbeda-beda jenisnya?
Ketika orang melakukan perjalanan darat.
Dengan melakukan perjalanan udara.
Ini juga perlu dikaji.
Oleh karena itu, kami berharap pemerintah.
Di dalam melakukan kebijakan.
Tentunya harus ada komunikasi komunikasi.
Dengan instansi terkait.
Terlebih kepada para pelaku pariwisata yang selama ini memang sudah menderita hampir 10 bulan.
Jadi harapan kami di akhir tahun ini.
Jadi sedikit terganggu.
Dengan kebijakan-kebijakan yang terasa mendadak ini.
Terus yang ketiga.
Poin yang lebih penting yang kami sampaikan kepada pemerintah.
Karena ini sebuah kebijakan.
Tentu ada sebuah risiko.
Risiko yang diambil adalah.
Satu, terjadinya pembatalan-pembatalan oleh calon wisatawan karena biaya mahal.
Dan oleh karena itu.
Pemerintah juga harus berani mengambil risiko.
Tidak hanya pelaku pariwisata ataupun masyarakat yang dirugikan.
Tetapi pemerintah juga harus mengambil risiko.
Di mana kita berharap pemerintah meringankan biaya.
Swab ini, PCR ini, ataupun menggratiskan.
Karena saya mendengar di provinsi lain, misalnya di Sumbar,
Malah digratiskan orang PCR.
Kenapa di Bali tidak bisa?
Nah, ini juga menjadi sebuah pertanyaan kepada pemerintah.
Apa, dengan dialog interaktif ini.
Bisa didengar oleh pemerintah provinsi dan pusat.
Supaya melakukan langkah-langkah.
Di satu sisi menjaga situasi masyarakat Bali yang kondusif ini.
Supaya tidak ada klaster baru.
Kemudian kami sebagai pelaku pariwisata juga bisa bergeliat sedikit.
Dengan adanya liburan panjang ini. Demikian.
Ya, Pak Putu, dengan dikeluarkannya wajib PCR
Ini banyak penumpang yang cancel ya untuk berliburan ke Bali.
Ini berapa data yang sudah diterima oleh asosiasi?
Sudah berapa banyak wisata yang akhirnya membatalkan perjalanan?
Dan jika ditaksir berapa kerugiannya?
Kalau dari anggota Asita kami,
Kami sedang melakukan pendataan mengenai dampak kerugian.
Yang ditimbulkan oleh pembatalan-pembatalan.
Dari calon-calon wisatawan yang telah kembali.
Namun dari data yang saya baca di beberapa media.
Itu sangat luar biasa.
Bahkan sampai hampir mencapai satu.

Kan sangat huge sekali.

Di dalam liburan panjang ini.
di dalam liburan panjang ini
Mestinya dana tersebut.
Artinya jumlah tersebut.
Bisa memberikan dampak ekonomi terhadap masyarakat Bali itu sendiri.
Nah, ini bagaimana pemerintah bisa menyikapi.
Apakah dibiarkan masyarakatnya menderita?
Atau bagaimana begitu.
Sekarang karena pemerintah sebagai pemegang kebijakan.
Tentunya pasti mempunyai langkah-langkah.
Yang terbaik buat.
Masyarakat Bali khususnya.
Pak Putu, dengan angka pembatalan yang
Segini banyak dan kami juga mendapatkan.
Tiket pesawat yang mencapai
Ada antisipasi dari pelaku usaha?
Apakah ada antisipasi dari pembatalan?
Yang segitu banyak wisatawan yang tidak jadi.
Ke Bali. Bagaimana pelaku usaha
Mengantisipasi kondisi seperti ini, Pak?
Kami tidak bisa.
Melakukan antisipasi apa apa.
Karena itu merupakan sebuah kebijakan.
Jadi sekarang kami kembalikan lagi.
Kepada pemerintah, bagaimana pemerintah.
Bisa menyikapi situasi ini.
Kalau pembatalan sekarang.
Yang batal mau datang ke Bali.
Tentunya mereka meminta.
Supaya ada sebuah keringanan.
Kemudian ini kan bukan.
Kehendak daripada calon wisatawan.
Ini karena ada sebuah aturan.
Akhirnya berdampak terhadap.
Masyarakat yang mau bepergian.
Oleh karenanya pemerintah.
Sekali lagi benar benar.
Harus melakukan sosialisasi yang benar.
Terhadap segala kebijakan.
Yang akan diambil sebelum.
Kalau menurut kami.
Sebenarnya situasi ini.
Tidak akan terjadi apabila.
Pemerintah memang benar-benar.
Sudah mempersiapkan jauh-jauh.
Hari ada kebijakan.
Dimulainya libur panjang ini, Mbak.
Pasti akan mengerti dan paham.
Tetapi ketika aturan ini.
Diberlakukan sedemikian rupa.
Besok berangkat, sekarang diberlakukan.
Kan masyarakat juga kebingungan.
Ini menjadi catatan yang
Penting buat pemerintah ke depannya gitu, Mas.
Ya, Pak Putu, ini sebelum
Adanya kebijakan wajib PCR ini.
Sebenarnya seberapa siap sih?
Untuk Bali membuka.
Di luar negeri dan juga di
Berbicara fakta di lapangan.
Kami sudah sangat siap sekali.
Untuk menerima wisatawan.
Kenapa demikian? Karena Bali sendiri.
Dipakai sebagai pilot project.
Seluruh industri pariwisata.
Protokol CHSE tersebut.
Baik itu hotel, restoran,
Semuanya mereka sudah mengimplementasikan.
Tersebut. Dengan apa?
Buktinya dengan adanya.
Tersebut. Artinya bahwa.
Kami sebagai pelaku sudah sangat siap.
Sekali dan selalu merimain.
Siapa pun pengelola objek wisata.
Customernya untuk melakukan.
3M, pakai masker.
Tangan, di mana.
Kita bisa lihat di seluruh objek wisata.
Yang sudah mendapatkan.
Sertifikasi mereka menyiapkan.
Tempat cuci tangan dan juga mereka.
Menyiapkan masker apabila ada yang tidak.
Memakai masker dan sebagainya.
Bukti bahwa kami Bali ini sudah.
Siap untuk menerima kunjungan.
Pariwisata baik domestik.
Ya, Pak Putu, saya punya pertanyaan.
Terakhir ini pemerintah baru
Saja mengeluarkan revisi yang terkait.
Dengan 7 hari sebelum.
Keberangkatan semua PCR test.
Yang hasilnya negatif ini akan.
Diterima, apakah ini juga akan
Meringankan atau juga bisa.
Menambah wisatawan ke Bali.
Yang tadinya sebelumnya 2 hari.
Sebelum keberangkatan harus menunjukkan.
Hasil negatif swab test?
Ini bisa ya, bisa tidak.
Jawaban saya, Mbak.
Nah, kalau misalkan 7 hari sebelum, kalau mereka
Sudah, artinya mereka sudah.
Mau berangkat besok misalnya.
Ini kan akan menjadi.
Tidak cocok juga. Gitu.
Nah, yang terpenting adalah.
Revisi ini sebenarnya.
Keringanan biaya yang diberikan.
Saya kira itu jalan keluar yang terbaik.

Sehingga calon-calon wisatawan.
Yang tadinya berkeinginan.
Untuk membatalkan atau membatalkan.
Mereka akan jadi rentan kembali.
PCR test yang
Harganya 1 juta atau bahkan 1 juta lebih.
Kalau mereka datang dengan keluarga.
Berapa duit yang mereka harus.
Keluarkan yang sebelumnya dia cuma.
Membayar 150.000 untuk rapid test.
Nah, ini juga.
Pak Putu, ini kita tahu lah ya.
Peraturan ini sudah mulai berjalan di hari ini.
Lalu apa harapan dari
Ya, harapan kami adalah.
Provinsi Bali khususnya.
Sebuah aturan, kebijakan.
Yang berkaitan dengan pariwisata.
Pariwisata dan stakeholder pariwisata.
Diajak berdialog.
Apa yang terbaik.
Sehingga kami di lapangan ini.
Berbuat sesuatu untuk.
Pemulihan pariwisata Bali.
Dan yang terpenting buat kami adalah.
Bagaimana border Bali.
Internasional segera dibuka.
Cepat atau lambat kami usahakan.
Sudah di tenggorokan, Pak.
Sudah 10 bulan tidak ada income.
Apa-apa. Iya, memang.
Tenggorokan dan ini.
Juga harus ada kebijakan dari
Pemerintah pusat dan juga Kementerian.
Pariwisata untuk bagaimana kita.
Bisa mengambil titik tengah ya kebijakannya.
Yang bisa tentunya memajukan.
Industri pariwisata di Bali dan
Juga menekan angka positif.
Di seluruh Indonesia. Terima kasih.
Pak Putu atas informasinya dan sudah.
bergabung bersama kami di after sepuluh
Terima kasih, Mbak Sarah, selamat pagi. Selamat pagi.